Lagi-lagi aksi emak-emak saat mengendarai motor menjadi perbincangan.
Kali ini seorang ibu tanpa menggunakan helm.
Nekat menerobos lampu merah hingga membahayakan dirinya.
Dan juga pengendara lain.
Komnas Perempuan meminta netizen untuk tidak berlebihan menanggapi aksi ini.
Inilah video yang diunggah oleh seorang pengendara motor Wira Satria di akun Instagramnya.
Aksi seorang ibu-ibu berbaju hijau yang menerobos lampu lalu lintas di wilayah Gandaria
Kebayoran Baru, Jakarta Selatan ini menjadi perbincangan.
Di saat pengendara lain berhenti karena lampu merah.
Ibu yang juga tanpa menggunakan helm ini justru langsung berbelok ke kanan.
Dan tidak memperdulikan motor maupun mobil yang datang dari arah berlawanan.
Dilansir dari detik.com.
Dirlantas Polda Metro Jaya.
Kombes Yusuf mengimbau para pengendara agar tertib menaati peraturan lalu lintas.
Tidak hanya itu.
Ia juga mengungkapkan untuk tetap menghadapinya dengan sabar dan lapang dada.
Komnas Perempuan meminta agar warganet tidak berlebihan menanggapi aksi ini.
Banyaknya warganet zaman now yang kini memberi stigma negatif.
Namun ternyata tidak semuanya seperti itu.
Contohnya, seorang ibu yang justru sempat viral beberapa waktu lalu.
Ia berhasil melalui sejumlah rintangan saat mengikuti ujian praktek untuk mendapatkan SIM C.